Cari buah pinang.
Supaya Aceng cepet sadar.
Tapi jangan beli di pasar.
Petik langsung dari pohonnya.
Pokoknya saya mau ngelupain semuanya.
Kamu gak ingat?
Saya teh mau berjalan di jalan yang lurus, Doi.
Harus naik mobil, Ceng.
Hidup yang benar.
Maafin saya nya, Doi nya.
Itu makanannya dimakan atuh kum.
Tadi pas makan udah baca bismillah belum?
Ayo, jangan lupa baca bismillah dulu.
Maaf, Pak Kades.
Datang jam berapa ya?
Mungkin sebentar lagi, Pak.
Saya ingin memperkenalkan.
Sekdes baru kita.
Orang yang paling dihormati.
Di Desa Ciraos.
Mereka seperti itu karena kepemimpinan saya.
Warga itu tergantung siapa pemimpinnya.
Benar sekali, Pak Ustadz RW.
Berkat kepemimpinan Pak Ustadz RW.
Desa Ciraos sekarang menjadi lebih maju.
Berarti saya harus banyak belajar dari Pak Ustadz RW.
Harus itu.
Sekarang Mulyadi ini menjabat sebagai apa?
Pak Mulyadi sekarang menjadi orang penting di kecamatan, Pak Ustadz RW.
Kamu udah berobat ke dokter Clara ya, Ceng?
Emangnya kenapa, Doi?
Kamu sekarang udah gak emosian, Ceng.
Udah, Doi. Udah berobat ke dokter Clara.
Motor saya ke mana ya, Kum?
Ini pasti dicuri orang, Ceng.
Iya, Ceng, pasti dicuri orang.
Padahal teh baru minggu kemarin saya lunasin kreditannya.
Tapi sudah diasuransikan kan, Ceng?
Padahal motornya masih baru kan, Ceng.
Ceng, kamu ikut saya, Ceng.
Segera kamu bonceng sama saya, Ceng.
Eh, udah.
Kalau memang bukan milik saya.
Saya terima apa adanya, Kum.
Kamu sekarang jadi sufi?
Saya sekarang salut sama kamu, Ceng.
Menjadi baik.
Terus terang saya iri sama kamu.
Kalian teh jauh lebih baik dari saya.
Cuman hebatnya kalian merendah.
Motor kamu bagaimana?
Kalau memang benar motor itu bukan milik saya.
Dicari ke mana pun gak akan ketemu.
Tapi kalau memang milik saya,
Pasti akan diganti.
Kamu tuh sebenarnya kemasukan arwah apa sih?
Kamu tuh gak seperti ini.
Ceng, kalau kamu seperti ini.
Sadar, Ceng, sadar.
Semua ini teh sudah ada yang mengatur.
Ceng, ini kalau Mas Suha tahu.
Mas Suha pasti marah besar sama kamu, belum lagi.
Kalau sampai Em tahu, Em bisa.
Ini teh hanya barang.
Em teh gak akan marah.
Ceng, kalau kamu berubah seperti ini.
Saya mendingan pindah ke Cibulan, Ceng.
Buat apa saya tinggal di Ciraos?
Gak ada gunanya lagi saya pamer.
Sebenarnya saya bisa pamer sama yang lain, Ceng.
Tapi buat apa?
Yang penting itu saya pamernya buat kamu.
Udah.
Saya pulang aja ya.
Saya mau pindah ke Cibulan. Lihat sawah.
Kum, kita pindah ke mana, Kum?
Karena waktu itu tidak bisa hadir ke pernikahan Sobri.
Iya Pak Ustadz RW, saya juga minta maaf ya nggak bisa hadir.
Saya doakan Sobri bahagia, Pak Ustadz RW cepat minang cucu.
Pak Ustadz RW, kalau tidak merepotkan, saya mau minta ditemani berkeliling-keliling desa Ciraos.
Karena kata Pak Mulyadi, Desa Ciraos ini sangat menarik.
Untuk saya mah tidak merepotkan.
Saya dengan senang hati akan menemani Pak Sekdes.
Aduh, hatur nuhun, Pak.
Kok siang begini baru pulang?
Ya kalau kita tahu mah ya nggak hilang, Mak.
Doi, diem. Ini urusan penting.
Kita harus belajar menerima kenyataan.
Hidup itu kan sudah ada yang ngatur.
Aceng berani banget bicara begitu sama Mas Suha.
Tadi unyeng-unyeng kali sama Mas Suha.
Kamu kenapa, Ceng?
Cari buah pinang.
Biar digigit sama Aceng.
Memang harus pahit, Kum.
Supaya Aceng cepet sadar.
Tapi jangan beli di pasar.
Petik langsung dari pohonnya biar lebih pahit.
Kum cari di mana?
Nggak tahu dah urusan nanti, yang penting Aceng sembuh.
Jangan beli di pasar, petik langsung dari pohonnya.
Kamu sih nanya lagi.
Daripada nanti kurang, Aceh nggak sembuh-sembuh.
Apel Amerika yang manis.
Itu nggak ada di sini.
Adanya di Cibatu, mahal lagi.
Harus yang manis, Dadang.
Untuk menetralisir yang pahit.
Kamu tuh kebangetan banget jadi orang.
Aceng lagi sakit.
Pelit banget sih jadi orang.
Mak, gak usah.
Dadang ada kok.
Kenapa saya sih, Kum?
Emang Aceng parah ya, Kum?
Sakit apa, Kum?
Ya kalau kamu nggak tahu mah dari mana kamu tahu Aceng parah, Kum?
Doi, diem dulu ah, lagi pusing apal Amerika nih.
Cepetan cari, kalau enggak emak yang jalan nih. Mak, mak.
Mama, ya udah, ya udah, ya udah. Ya.